Mengkonsumsi narkotika jenis sabu di sebuah hotel di kawasan Jakarta Selatan.
Sandi Tumiwa bersama rekannya ditangkap oleh petugas Satres Narkoba Polsek Menteng.
Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Dari lokasi, petugas berhasil mengamankan sejumlah barang bukti.
Berupa dua buah alat isap sabu dan sabu-sabu sisa pakai seberat 0,24 gram.
Sabtu siang petugas Satres Narkotika Polres Jakarta Pusat.
Menggelar kasus perkara tindakan pidana narkotika.
Yang melibatkan artis ibu kota Sandy Tumiwa di Mapolsek Menteng, Jakarta Pusat.
Sandy Tumiwa bersama rekannya berhasil ditangkap di sebuah hotel di kawasan Jakarta Selatan.
Pada Jumat pagi saat sedang mengkonsumsi narkotika jenis sabu.
Menurut keterangan Wakapolres Jakarta Pusat,
Dari hasil penyelidikan sementara,
Sandi kerap mengkonsumsi narkotika jenis sabu yang didapat dari dua orang bandar yang juga telah diamankan.
Dalam pengakuannya, Sandi selama setahun terakhir.
Hampir 2 hari sekali memesan sabu sebesar setengah gram.
Saudara ST ini.
Memesan sabu 2 hari sekali.
Sebanyak setengah gram.
Ya, 1 tahun terakhir ini kurang lebih.
Statusnya sudah tersangka atau belum, Pak Wapres?
Sudah kita tentukan sebagai tersangka.
Juga karena selain alat bukti yang ada.
Barang bukti yang ada juga kita tes urin semuanya positif.
Galau kenapa, Bang? Nggak bisa diomong. Pribadi.
Sudah berapa lama Bang Sandi pakai narkoba, Bang?
Enggak, cuman ini aja, kadang-kadang aja.
Keinginan sendiri atau ada yang Diajak sama? Diajak.
Biasanya memakai jenis narkoba apa, Bang, misalnya?
Yang terakhir ini aja, Pak. Ya.
Ada perasaan menyesal nggak, Bang Sandi?
Mungkin ada yang mau disampaikan ke masyarakat itu.
Sandy Tumiwa terancam dijerat pasal 112 ayat 1.
Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2019 tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.